Kamu masih ada di sini?
Aduh, aku kirain aku gak bakalan lihat muka kamu lagi di sekitaran rumahku.
Setelah kamu nuduh aku selingkuh dengan mantan suami kamu.
Saya akan segera pergi kok dari sini.
Gak usah khawatir.
Yang penting sekarang saya sudah merasa lega.
Papa gak mungkin tulus sama Tante Citra.
Gue harus ngomong ke Tante Citra.
Jangan sampai Papa nikah sama Tante Citra.
Ya udah, kamu pergi aja sana.
Om kok gak pernah ke Singapura lagi sih?
Dengerin Om ya.
Kenapa sih kamu gak cari pacar yang seumuran sama kamu?
Om yakin pasti masih banyak kok yang suka sama kamu.
Kamu kan cantik.
Iya, Om yakin deh.
Kalau kamu tuh masih banyak yang suka.
Om tuh belakangan ini sibuk banget.
Om udah gak suka lagi ya sama Lady.
Ya, seperti yang Om tadi bilang.
Om tuh sekarang ini sibuk banget.
Jadi Om gak pernah bisa ngurusin kamu lagi.
Ya kayak sekarang nih Om lagi sibuk banget nih.
Ya, udah dulu ya, Ed.
Enak aja.
Abis manis, terus aku langsung dibuang gitu.
Aku bakal kasih kejutan buat Om Lemos.
Aku tuh gak ngerti.
Udahlah, gak usah kamu tutup.
diego pernah nikah kan
Diego pernah nikah kan?
Hah? Dia punya anak kan?
Aku menemukan bon yayasan di kamar Diego.
Untuk apa dia sewa babysitter kalau bukan untuk keluarganya?
Bukan gitu, Raja.
Oh, tante tahu.
Jadi alasan kamu pergi diam-diam sama Diego waktu itu.
Karena Diego mau nunjukin bayinya sama kamu.
Ketemu istrinya juga?
Kamu gak mau nikah sama Diego, tapi kamu ngikutin Diego terus ke mana-mana.
Kamu jelasin sekarang, jangan bikin aku semakin gila.
Jangan kamu tutupi kesalahan Diego.
Ini bayi siapa deh itu?
Kenyataannya sih ya.
Ya terserah kamu sih, ya.
Semuanya aku balikin ke tangan kamu, oke?
Kalau kamu nggak mau nurutin semua perintahku dan Tante Andis,
Gak akan pernah kenal sama kedua orang tua.
Kamu gak usah ikut campur ya. Dan ini bukan urusan kamu. Udah, aja. Udah, biar tante yang urus.

Kamu sekarang terus cari bukti dan selidiki dia.
Mona, kamu ngapain sih lari-larian di rumah?
Tante, aku pengen nanya soal.
Kamu masih ada di sini?
Aduh, aku kirain aku gak bakalan lihat muka kamu lagi di sekitaran rumahku.
Setelah kamu menuduh aku selingkuh dengan mantan suami kamu.
Saya akan segera pergi kok dari sini.
Nggak usah khawatir.
Yang penting sekarang saya sudah merasa lega.
Karena saya sudah tahu semuanya.
Dan saya nggak akan tertipu lagi sama janji manismu.
Aku pengen ngomong sebentar sama Mama.
Aku pengen nanya soal bayi itu ada di mana.
Aduh, Tante nggak tahu apa-apa tuh.
tante udah pindahin bayi itu kan
Tante pindahin ke mana?
Tolong kasih tahu aku sekarang.
Tenang, tenang dong semua.
Pada ribut amat sih.
Dengar ya, kalian-kalian anak kemarin sore yang mau coba macam-macam sama saya.
Bayi ini akan tetap ada di tangan saya.
Sampai Mona berhasil menyelesaikan tugasnya.
Ya udah, kalau gitu besok kita harus tes DNA.
Aku harus pastiin bayi itu anak aku atau bukan.
Tapi tidak ada yang bisa menyentuh bayi ini.
Ya Allah, apakah bayi itu benar Arshila?
Clara nggak pamitan, Clara pergi dulu ya.
Mau nenangin diri dulu di villa Oma.
Gak usah cari Clara, Clara bisa jaga diri.
Gimana kalau anak ini bikin kekacauan lagi? Malah cuma ada penjaga di sana.
Rumah ini kan rumah raja. Rajanya malah pergi dari sini.
Tuhan yang Maha Pemurah dan Penyayang.
Jika memang benar.
Bayi itu adalah anak kandung aku.
Aku mohon lindungi dia.
Dan pertemukan kami segera ya Allah.
Aku hanya mengharapkan hidup sederhana.
Dan bahagia dengan bayiku.
Kehidupan yang penuh kebohongan ini.
Sepertinya saya nggak enak.
Tinggal di sini terus di tempat kamu.
Kayaknya saya harus pergi.
Lagian juga Clara lagi ngilap di.